Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Hour. Tugas nampak menjaga jalur sepeda permanen di Sudirman Thamrin. Sejumlah sepeda menyambut baik.
Perhubungan nampak menjaga jalur sepeda permanen di ruas Jalan Sudirman Thamrin, Jakarta. Rambu-rambu juga sudah terpasang di sejumlah titik di ruas lintasan jalur sepeda yang dibangun dengan biaya 30 miliar rupiah ini. Berdasarkan pengamatan di lapangan, Media Planter Box sebagai
Pembatas jalur sebelum sepenuhnya terpasang di kedua sisi ruas jalur, di mana kerucut lalu lintas atau traffic cone nampak digunakan sebagai pembatas.
Lainnya. Jalur lintasan sepanjang 11,2 km ini masih dalam tahap uji coba serta sosialisasi dan rencananya akan rampung pada akhir Maret 2021. Para pesepeda menyambut baik kehadiran jalur sepeda terproteksi selebar 2 meter ini meski menyebut masih terdapat sejumlah kekurangan. Dan untuk mengetahui perkembangan terkini bagaimana penggunaan
Jalur sepeda di ruas Sudirman Tamrin.
Sudah ada koresponden kami.
Di Jakarta tepatnya, itu Sufiani Tanjung.
Selamat siang, Sufi.
Sufi, tadi kalau dalam paket berita sebelumnya.
Sebutkan ada kekurangan.
Yang disebutkan oleh pesepeda.
Apa kekurangan yang dialami oleh pesepeda di sana?
Dalam jalur sepeda.
Di Sudirman Tamrin yang permanen ini?
Karena memang pembangunan jalur sepeda permanen.
Di ruas Jalan Sudirman Tamrin.
Km ini memang masih
Dalam tahap konstruksi dan juga.
Tahap melengkapi segala.
Kelengkapan yang ada di sini hingga.
Nanti ditargetkan rampung.
Memang ada sejumlah hal.
Di antaranya kalau berdasarkan
Para pesepeda menyebut bahwa
Tanda atau rambu-rambu.
Yang dipasang posisinya terlalu rendah.
Sehingga tidak eye level.
Atau tidak lurus.
Dengan pandangan mata.
Sehingga ketika banyak pesepeda.
Yang menggunakan jalur sepeda permanen ini.
Memang tanda atau rambu-rambu itu.
Tidak terlalu nampak.
Kemudian juga ada pesepeda yang berkomentar.
Lebar dari.
Ruas jalur permanen ini.
Selebar 2 meter.
Yang memang sudah disiapkan.
Selebar 2 meter ini.
Dinilai masih kurang lebar.
Padahal jalur ini cukup memakan.
Sudirman Tamrin ini.
Di mana jalur kendaraan bermotor lainnya.
Harus terbagi yang biasanya.
Bisa digunakan 4 jalur.
Kini digunakan hanya 3 jalur saja.
Kemudian satu jalur ini digunakan khusus.
Untuk jalur sepeda permanen.
Selebar 2 meter.
Namun menurut para pesepeda,
Bahwa lebar 2 meter ini.
Mengingat jumlah pesepeda.
Kini meningkat cukup drastis.
Apalagi di hari.
Akhir pekan seperti ini.
Di mana banyak pengguna sepeda.
Melintas ruas jalur permanen ini.
Untuk mencoba lintasan jalur permanen.
Sekaligus juga untuk melihat.
Atau untuk menjajal.
Ruas jalur permanen yang nantinya.
Akan menjadi ruas jalur permanen.
Milik DKI Jakarta.
Yang menjadi bagian.
Dari ruas jalur sepeda di DKI Jakarta.
Ditargetkan akan mencapai 500.
Dan akan rampung pada tahun 2030.
Kita bicara mengenai ruas jalur sepeda.
Sepanjang 11,2 km ini.
Di mana berdasarkan pengamatan kami tadi,
Memang masih mencoba.
Masuk ke ruas jalur ini.
Karena memang masih tahap uji coba.
Dan juga sosialisasi di mana.
Banyak pengendara motor tersebut.
Menyatakan tidak tahu bahwa memang.
Sudah menjadi jalur sepeda permanen.
Padahal memang sebelumnya.
Ruas jalur lintasan di sini memang sudah digunakan.
Untuk ruas jalur sepeda.
Namun belum permanen seperti.
Dimulai penerapannya pada
Februari dan Maret 2021 ini.
Dan ketika memang sudah masuk.
Ruas jalur ini.
Maka pengendara sepeda motor.
Akan dihentikan oleh petugas.
Di mana petugas akan memberikan edukasi.
Kepada pengendara untuk berputar arah.
Dari ruas jalur sepeda permanen ini.
Dan sejauh ini memang.
Hingga batasan atau tahap uji coba.
Pada Maret hingga Maret 2021 ini.
Belum ada sanksi.
Yang akan diterapkan karena memang.
Masih dilakukan kajian dan juga evaluasi.
Mengenai keefektifan dari
Ruas jalur permanen ini.
Dan para pengendara kendaraan bermotor.
Yang masuk ke ruas jalur ini.
Masih hanya mendapatkan sanksi berupa teguran.
Dan juga edukasi.
Dari para petugas.
Nantinya ketika memang selesai sesuai target.
Pada Maret 2020.
Nantinya akan dilakukan kajian efektivitas.
Kemudian nantinya rencananya.
Akan ada sanksi yang diterapkan.
Bagi para pelanggar.
Atau bagi pengendara kendaraan bermotor.
Yang masuk di ruas jalur permanen.
Bagi sepeda ini.
Namun tentu saja kita masih menunggu.
Karena saat ini masih.
Di awal pekan bulan Maret.
Maksud saya masih terus dilakukan. Kemudian.
Kelengkapan dari ruas jalur sepeda permanen ini.
Masih terus dilengkapi.
Karena memang media planter boxnya juga.
Yang menjadi pembatas permanen.
Masih belum terpasang sepenuhnya.
Masih digunakan traffic cone.
Atau segitiga lalu lintas.
Yang digunakan untuk menjadi pembatas.
Di ruas jalur ini.
Kita masih menunggu, Ranof.
Apakah memang nantinya
Ruas jalur sepeda permanen.
Sepanjang 11,2 km.
Dari Sudirman menuju Tamrin ini.
Kemudian juga nantinya.
Apakah akan ada sanksi?
Bagi para pengendara kendaraan bermotor.
Yang melintas di ruas jalur ini.
Kita masih sama-sama menunggu, Rano.
Baik, kalau sanksi tengah dipersiapkan.
Bagi sepeda motor yang nakal.
Masuk ke jalur sepeda permanen.
Tapi bagaimana dengan orang-orang
Yang diperbolehkan untuk masuk ke jalur sepeda permanen ini, Sufia?
Apakah anak-anak juga boleh ikut?
Dalam jalur sepeda permanen.
Dan siapa saja yang sebenarnya boleh melintasi.
Jalur sepeda permanen ini?
Ya, sejauh ini memang karena.
Hari ini kita berada di akhir pekan.
Di mana banyak pengguna sepeda.
Sebagian besar adalah.
Berolahraga di hari Sabtu pagi ini.
Memang tidak ada batasan usia.
Bagi penggunaan jalur sepeda permanen ini.
Dari beberapa pesepeda yang sempat kami wawancara.
Menyatakan bahwa ketika.
Banyak sekali sepeda.
Yang melintas di luar jalur.
Sepeda permanen ini karena memang luasnya.
Hanya 2 meter.
Dan pembatas atau planter box.
Yang ditempatkan untuk membatasi ruas.
Jalur sepeda permanen ini justru dinilai.
Karena ketika banyak sepeda yang melintas di sini.
Kemudian padat sekali.
Kemudian rambu tidak terlihat.
Maka akan menjadi berbahaya ketika.
Sepeda dilajukan cukup kencang.
Makanya beberapa sepeda menyatakan.
Justru mereka keluar dari ruas jalur.
Sepeda permanen ini karena.
Ingin lebih safety.
Karena mereka agak khawatir juga dengan pembatas.
Planter box yang dibuat di sini.
Yang dibatas di sini.
Untuk membatasi dengan lajur kendaraan.
Namun justru para pesepeda memilih keluar.
Karena dinilai terlalu padat.
Di dalamnya, di mana mereka tidak bisa.
Dengan kecepatan yang maksimal.
Dan begitu banyaknya para pesepeda.
Yang antusias menggunakan jalur.
Sepeda permanen ini, Ranov.
Baik, masih terdapat sejumlah evaluasi.
Dalam jalur sepeda permanen.